Lalu lintas di kawasan Gerbang Tol Brebes, Jawa Tengah mengalami kepadatan.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap,
Sudah terhubung bersama kami.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Ya, Dito, bagaimana situasi lalu lintas di sana?
Apakah sudah ada upaya dari pihak kepolisian untuk mengurangi kemacetan?
Ya, halo, selamat pagi, Amel.
dan seperti yang bisa dilihat di belakang saya
Ini telah terjadi sebuah antrean.
Lebih tepatnya para kendaraan yang telah keluar dari pintu keluar tol.
Dari Brebes Timur itu sendiri.
Dan ini saat ini mereka hendak menuju ke jalur Pantura.
Dan saya dapat informasi bahkan dari sejumlah pengendara.
Bahwa mereka bahkan terjebak kemacetan lebih dari 24 jam.
Bahkan ada yang bercerita kepada saya.
Bahwa dia berangkat sejak pukul 4.30 pagi pada hari Senin.
Dan baru sampai pada pukul 7 pagi tadi di lokasi tempat saya berada saat ini.
Sementara itu dapat saya laporkan juga bahwa di jalur Pantura.
Tempat yang ada di belakang saya itu.
Juga telah mengalami kemacetan.
Saya sendiri juga tadi berangkat dari pada hari Senin pada pukul 7 pagi.
Dan baru sampai di Kota Tegal pada jam 2 malam.
Memang di sini banyaknya terjadi.
Terdapat kemacetan di area di jalur Pantura itu sendiri.
Karena memang diakibatkan banyaknya sejumlah SPBU.
Yang mengalami antrean panjang hingga mengular ke jalanan.
Sehingga membuat arus lalu lintas menjadi tersendat.
Dan untuk mengurai kemacetan ini,
Pihak kepolisian yang dibantu oleh pihak TNI.
Telah memperlakukan sistem kontraflow.
Dan juga sistem arus buka tutup.
Dan kontraflow ini sendiri telah dioperasikan sejak pukul 4 pagi.
Menuju ke arah kota Tegal.
Dan saya ada informasi bahwa ini akan diatur.
Tergantung terhadap situasi dari arus lalu lintas itu sendiri.
Jadi memang tidak dipatok sampai kapan kontraflow ini akan berlaku.
Dito, terima kasih sekali atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016.
Dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin mengetahui informasi seputar mudik,
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.